Bertepatan dengan pelaksanaan IMF World Bank Annual Meeting 2018 di Bali, CNBC Indonesia melakukan grand launching yang juga diresmikan langsung oleh Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Acara yang berlangsung di Trans Resort Seminyak Hotel Bali ini menandai peluncuran platform televisi CNBC Indonesia melengkapi platform digital lewat www.cnbc-indonesia.com yang telah muncul sejak awal The Editor-in-Chief of CNBC Indonesia TV, Ibu Hera M. Haris, and also the Editor-in-Chief of CNBC Indonesia.com, Bapak Wahyu Widiade. Dan kita akan sama-sama menutup.
Selain Jusuf Kalla, hadir juga Menteri Koordinator Bidang Maritim Luhut Binsar Panjaitan, Menteri Komunikasi dan Informatika Rudiantara, hingga Ketua OJK Wimbo Santoso.
Jusuf Kalla mengapresiasi hadirnya CNBC Indonesia sebagai platform yang menyajikan informasi seputar ekonomi.
CNBC Indonesia adalah media ekonomi terintegrasi di bawah grup Transmedia dan terafiliasi dengan CNBC International yang berbasis di Amerika Serikat.
Harapan kita sekali lagi, saya ingin mengucapkan terima kasih.
Atas penyelenggaraan ini dan juga atas launching ini. Semoga CNBC Indonesia memberikan kita semua.
Karena modal utama pada dewasa ini adalah informasi.
Karena tanpa kecepatan informasi kita akan ketinggalan dengan banyak negara lain.
Dan juga kita akan ketinggalan daripada pesaing-pesaing kita.